CNN Indonesia juga menerima video antrian jenazah di ruang pemulasaran jenazah di RSUP Dr. Sardjito, Yogyakarta.
Pada Selasa pagi, terdapat 8 peti jenazah yang mengantri untuk dimakamkan.
Antrian seperti ini sudah dialami tim kubur cepat Posko Dukungan Gugus Tugas COVID-19 DIY sejak sepekan terakhir.
Rata-rata terdapat 30 pemakaman dalam sehari.
Maka dalam waktu 2 sampai 3 hari ke depan kita memprediksi akan terjadi lonjakan kematian orang yang sedang menjalankan isoman di rumah.
Siapkan tim pemulasaran di tingkat pemulasaran jenazah infeksius di tingkat kelurahan, tingkat desa.